Betul itu betul. Benar sekali. Wes, Mending balik ya, balik. Udah. Ayo balik ya. Eh, kopi siapa yang bayar? Ayo. Bayar. Bayar.
Kabur, kabur, kabur. Gimana nih? Mana-mana nggak ada angkot. Sementara kan alat transportasi kita di sini cuma angkot. Iya benar.
Itu dia, gimana dong? Jadi kita gara-gara Pak Iwan sama Pak RT angkot.
Tangan saya. Iya, ya udah aku kabur sendiri aja. Heh, jangan kurang ajar ya. Tungguin saya. Aduh, Buranti.
Kata saya juga dipegang kan. Saya biasanya nggak takut loh, Bu Messi. Cuman kaget doang kan. Iya.
Sekarang tolongin. Aduh, tolongin Bu. Bu Ranti, maaf kali ini saya itu cuma punya dua pilihan. Apa? Takut sama takut. Itu bukan.
Pilihan combro. Aduh, oh my God, oh my God. Gimana dong? Tolongin nggak Bu Messi? Tolongin nggak? Tolongin. Hus, udah mendingan ibu.
Ranti tolong diri sendiri aja. Nih, nih, kasih ini belanjaannya ke situ. Tuker, tuker. Dia mau dibarter kali ah.
Takut Neng Kun lapar nih, saya bawain martabak. Maaf ah.
Masih mau diskusi di sini?
Bu Messi, si hantunya kok nyender? Mungkin dia butuh bahu kali.
Dengan kehidupan ini.
Kuntilanak nyamperin kitanya. Deket Ibu Ranti tuh. Aduh, kayaknya mesti kabur sebelum dia ada deket ke sini terus.
Dia nangkep tangan saya. Iya, ya udah, aku kabur sendiri aja. Heh, jangan kurang ajar ya. Tungguin saya.
Kata saya juga dipegang kan.
Cuman kaget doang kan. Iya, eta. Sekarang tolongin. Aduh, tolongin. Bu Ranti, maaf kali ini saya itu cuman punya dua pilihan. Apa? Takut sama takut.
Tuker, dia mau dibarter kali ah.
Takut Neng Kun lapar nih.
Saya bawain martabak.
Masih mau diskusi di sini?
Yuk, Bu Messi, Bu Messi.
Aduh, aduh, mana
Pocongnya udah nggak ada.
Kayaknya mah gitu ya Bu Messi ya.
Kalau dilihat-lihat mah.
Kayaknya suasana sudah aman, tentram, dan damai.
Gak ada lagi kelihatan pocong-pocongan.
Aduh, kenapa jadi kita ya yang diuber-uber?
Saya teh capek.
Bu Messi lari-larian wae.
Saya tuh bukannya takut Bu Messi sama pocong tuh.
Sama aja takut dong.
Ih, nggak gitu-gitu amat kali.
Berarti sekarang clear.
Bu Messi.
Kenapa lagi sih Bu Ranti?
Itu di belakang Bu Messi ada Po.
Bukan, bukan, bukan.
Po, po, dikit lagi, dikit lagi.
Bukan, dikit lagi, dikit lagi.
Ponirah, Ponirah.
Bukan yang begini yang kek kek kek gitu.
Nah, itu betul. Coba lihat.
Berarti udah ada pocongnya. Kak, kak, lari.
Rafa takut, Kak.
Kalau kamu takut, kamu di rumah aja diem.
Nanti pocongnya tahu kalau kita ada di sini.
Tapi aku penasaran.
Pasti ada sesuatunya.
Sih nakut-nakutin kampung kita.
Yaudah, kita selidiki.
Ini udah nggak bener, Bu.
Semalam kejadiannya serem banget deh.
Pohon-pohon pada rusak, genteng-genteng juga pada rusak.
Aduh, serem banget ya.
Ini gara-gara kuntilanak berantem sama pocong jadi begini deh.
Baru satu malam.
Apalagi tiap malam.
Hancur dah kampung kita.
Ini gara-gara Pak Iwan sama Pak RT bersaing gak sehat.
Jadi kita semua yang rugi di sini.
Udah, ibu-ibu.
Sekarang kita tuntut Pak RT.
Kita ke rumah Pak RT.
Kita ayo.
kita datang ke rumah pak rt
Pak RT keluar, Pak RT.
Ada apa ini teh?
Para warga meni rame gini kayak mau demo.
Pak RT, emang kita mau demo ke sini.
Betul.
Kita mau demo.
Iya, tenang dulu.
Jangan pakai emosi.
Begini Pak RT.
Semenjak Pak RT ribut sama Pak Iwan.
Kampung kita jadi nggak tenang, Pak RT.
Iya, benar.
Ya Pak RT.
Selain kita ke mana-mana susah, angkotnya pada mogok.
Si pocong sama kuntilanak berantem.
Rumah warga itu dihancurin, Pak RT.
Pak RT.
Jadi aktivitas warga itu terganggu semuanya.
Di dalam juga saya lagi mikirin bagaimana solusinya.
Saya juga sudah tahu masalah ini.
Sabar dulu ya, tenang dulu.
Solusinya cuma satu, Pak RT.
Pak RT sama Pak Iwan harus berdamai.
Biar kampung kita tenang dan adem lagi.
Nah, setuju Pak RT.
Damai, Pak RT.
Iya, setuju tuh Pak RT. Setuju.
Pak RT, setuju.
Sejak ada pocong dan kuntilanak suka muncul di angkot kita.
Penumpang jadi sepi.
Warga banyak yang nggak mau naik angkot.
Iya bener tuh.
Penumpang saya juga pada kabur ketakutan.
Gara-gara penampakan pocong waktu itu diangkut saya.
Penumpangku juga digombali sama Sekunti.
Maksud kau?
Mau ku paku kepalanya cuma.
Ya nggak jadi lah.
Kalau misalkan kuntilanak sama pocong keliaran terus.
Kita nggak bakalan dapat penumpang.
Ini semua gara-gara ulah Pak RT sama Pak Iwan.
Mereka yang bersaing angkot.
Kita-kita ini sopir yang jadi korbannya.
Sekarang gini aja.
Gimana kalau kita mogok masal semua?
Gak usah narik angkot dulu.
Sampai teror pocong sama kuntilanak tuh bener-bener hilang di angkot kita.
Daripada kita yang dihantuin.
Wes, udah mending bali.
Kopi siapa yang bayar?
Kabur, kabur, kabur.
Sementara kan alat transportasi kita di sini cuma angkot.
Itu dia, gimana dong?
Gara-gara Pak Iwan sama Pak RT angkotnya mogok.
Kita yang jadi bingung.
Lagi pada kebingungan ya ibu-ibu ya.
Nggak ada angkot ya.
Tenang aja, Bu.
Bang Boim punya solusinya, Bu.
Apaan sih solusinya? Apa, Bang? Naik.
Aja lah, Bu.
Hemat, murah meriah, aman, diantar sampai tujuan, Pok.
Ya boleh juga deh.
Yuk kita naik bajaj aja yuk.
Emang berempat cukup apa?
Laku ya.
Cepetan Bang ya.
Ya, lama-lama.